Almarhum Vina sama almarhum Eki berteman atau pacaran?
Udah ada mau ke tunangan ya?
Jadi udah ada rencana tunangan setelah lulus sekolah.
Di filmnya kita nggak bahas mengenai almarhum Eki.
Jadi tidak kita kasih lihat percintaannya.
Nggak ada di film.
Saya masih bersama sosok di balik produksi film Vina Sebelum 7 Hari.
Produser Dheeraj Kalwani dan sutradara Anggy Umbara yang pernah menjadi nominasi penulis skenario film terbaik FFI.
Ada sosok Linda yang rasanya dia jadi tokoh sentral di situ.
Karena dia yang kemudian dipakai sebagai medium Vina untuk menceritakan apa.
Tapi Linda namanya disebut sebagai seorang Linda.
Linda tidak mendapat atau tidak merasa Anda minta izin.
Anda merasa etis nggak melakukan ini?
Kita minta, kita udah kabarin ke pihak Linda.
Pada saat film mulai rame-rame.
Kita udah ketemu dengan pihak Linda.
Keluarga Linda, orang tua dari Linda.
Karena pada saat kita mau syuting, Linda itu kita tidak bisa cari di mana posisinya.
Pada saat pembuatan skenario ya.
Sekarang akhirnya baru sebulan, 3-4 minggu yang lalu kita udah ketemu dengan keluarganya.
Kan dalam film itu ada ibunya Linda.
Ada tantenya Linda yang kemudian Didramatisasi. itu dramatisasi.
Jadi tantenya Linda yang.
Itu untuk melengkapi karakter Linda yang emang di dalam film mempunyai indera keenam atau mempunyai kemampuan sensitif lah.
Kita cuma melogikakan aja bahwa orang yang sering kerasukan biasanya sensitif.
Nah, baru kita build dari situ karakternya.
Actually itu bukan tanpa wawancara dengan Linda, tapi itu hanya hasil dari imajinasimu saja.
Dan Anda udah ketemu siapa orang tua Linda? Ibunya?
Ya, dan ternyata Linda emang seperti itu, dia mempunyai indera keenam.
Dan jadi benar, pas kebetulan dia mempunyai indera keenam, dia sering kesurupan almarhumah.
Dan waktu kesurupan juga diceritakan emang kejadiannya di depan kaca seperti yang di film kan.
Tapi ibu mengizinkan nama anaknya dipakai?
Setelah film keluar akhirnya diizinkan semuanya gitu. No.
Yang saya ingin tanyakan sebelum membuat film.
Kita nggak bisa track dia di mana sebelum film keluar.
Jadi kita nggak bisa ganti namanya karena di dalam rekamannya itu ada dibilang katanya Linda.
Anda belum mendapat izin bahwa sekarang sudah ada komunikasi begitu ya?
Sekarang sudah ada komunikasi dengan keluarga.
Tapi sebelum membuat film, belum ada consent atau pemberian izin.
Untuk menggunakan nama Linda yang memang suaranya ada di situ.
Apa itu tidak menjadi konsideran bahwa apa yang Anda lakukan itu sangat tidak etis?
Dan ini kan diviralin juga videonya oleh.
Kalau di filmnya oleh kakak dari almarhumah.
Jadi kakaknya almarhumah rekam dan diviralin gitu.
Dan kita dapat video itu juga kita udah bicara banyak dengan keluarga almarhumah.
Waktu saya melihat film Anda dan kemudian melihat faktanya setelah Linda dipanggil ke kantor polisi.
Coba kita lihat apa yang dikatakan Linda di depan wartawan.
Karena si Linda udah putus sama anak XTC.
Pernah nanya ke Vina, Vina pernah curhat.
Kita tuh hubungannya tidak sedekat yang difilmkan loh.
Biasa saja, tetapi dalam.
Film itu dia menjadi salah satu.
Pertimbangannya pertama kita ambil dari.
Ada suara Linda yang kerasukan.
Vina gitu. Jadi kalau kita melihat secara logikanya.
Mereka bisa kesarukan karena kerasukan.
Bikin orang kerasukan menurut kami.
Kalau seperti itu punya hubungan dekat.
Karena kalau dalam film kan dia bersama-sama.
Kecelakaan juga ada Linda.
Di situ, makanya dia merasa bersalah.
Semacam suspense seolah-olah.
Terjadi gitu. Jadi gini, kayak.
Pada saat Vina di Itu that's the fact.
Soal Linda, keseluruhan hidupnya dia.
Dramatisasi karena kita nggak pernah.
Jadi yang kita bisa fact-nya itu.
Jadi hanya dua fakta yang betul-betul.
Bahwa Linda tidak datang dan memang.
Suara Linda. Tapi sebelum itu berteman.
Itu jelas dramatisasi kalau beli surat.
Dan point of view-nya pun, sudut pandangnya pun.
Keluarga yang menceritakan nih sudut pandangnya keluarga.
Dari hukum, dari polisi, apa segala macam.